Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan telah menyegel 28 perusahaan kelapa sawit dan satu milik perseorangan di Kalimantan Barat.
Jumlah perusahaan kelapa sawit yang disegel oleh KLHK bertambah setelah Sabtu pagi Ditjen Penegakan Hukum.
KLHK kembali menyegel dua perusahaan kelapa sawit di Kabupaten Ketapang, Kalimantan Barat.
Penyegelan dilakukan setelah perusahaan terbukti lalai karena ditemukan titik api di areal konsesi kebun kelapa sawit mereka.

Pengumuman dan membentangkan pita kuning larangan melintas. Dari PT KAL, petugas melanjutkan penyegelan ke PT LS dan saat penyegelan sekitar 200 hektar kebun kelapa sawit di PT KAL dan PT LS masih terbakar.
29 ini sudah kita tingkatkan ke proses penyidikan.
Ada 4, satu perorangan, 3 korporasi.
Begitu juga kita identifikasi di Kalbar ini ya.
Di Kalbar itu ada 4 industri modal asing ya. Tiga dari satu.
Dari Singapura, 3 dari Malaysia.